Kapal pesiar Viking Orion yang berlayar dengan rute Darwin, Australia, Benoa Bali, Bangkok, Thailand, bersandar di Pelabuhan Benoa pada Kamis 3 November.
Setiba di pelabuhan, 360 penumpang dan 400 awak kapal tak harus antri mengurus dokumen keimigrasian karena proses tersebut sudah dilakukan di atas kapal.
Penasaran dengan proses dan efektivitas pemeriksaan dokumen imigrasi?
Kali ini saya berkesempatan melihat langsung Immigration on Shipping.
Perjalanan saya dan kru dimulai dari Pelabuhan Benoa menggunakan kapal kecil cepat dengan waktu tempuh sekitar setengah jam.
Halo, sekarang saya sedang persiapan untuk bersandar di kapal pesiar Viking Orion.
Tapi kali ini saya nggak akan jalan-jalan, nggak akan ke mana-mana, tetap di Indonesia aja.
Sekarang saya ingin melihat seperti apa sih immigration on shipping atau pemeriksaan dokumen-dokumen bagi para pelancong atau wisatawan asing ketika tiba di Indonesia.
Tapi pemeriksaan ini tidak dilakukan di pelabuhan, melainkan di atas kapal.
Sekarang saya sudah berada di dalam kapal pesiarnya.
Wow, mewah sekali.
Nah, tapi tempat untuk pengecekan imigrasi atau visa on boardnya bukan di sini.
Nanti kita harus masuk ke dalam ruangan dulu untuk bisa melakukan pemeriksaan administrasi.
Bagi para pelancong yang tiba di Indonesia.
Khususnya di kawasan Bali.
Setiba di ruang khusus imigrasi, para petugas imigrasi langsung menyiapkan seluruh peralatan untuk memeriksa dan memverifikasi ratusan dokumen paspor dan visa.
Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 Tempat Pemeriksaan Imigrasi Denpasar ikut memantau langsung jalannya pemeriksaan.
Pak Teddy, ini kan sama-sama kita melihat bagaimana proses dari immigration on shipping.
Tapi kalau boleh diceritain Pak, maksud dan tujuannya tuh seperti apa sih Pak?
Jadi bisa kita lihat di belakang, ini merupakan kegiatan pemberian izin masuk yang dilakukan oleh petugas imigrasi Denpasar terhadap kru dan penumpang.
Kapal pesiar, di mana ini merupakan atau yang dikenal dengan istilah immigration on shipping, merupakan bagian dari fasilitas keimigrasian.
Nah, seberapa efektif nih Pak immigration on shipping dalam menekan
Kepadatan yang biasanya terjadi di area pelabuhan.
Ya, jadi berbicara efektif, memang sangat efektif sekali karena semua penyelesaian keimigrasian ini dilakukan di atas alat apung atau kapal.
Jadi nanti passenger setiba di pelabuhan tidak perlu lagi untuk mengantri di pelabuhan.
Oke, baik. Terima kasih, Bapak.
Proses pemeriksaan dokumen imigrasi dilakukan dengan singkat.
Pemeriksaan paspor misalnya.
Hanya memakan waktu 1 menit saja.
Setelah itu, paspor dikelompokkan menjadi dua bagian, yakni identitas wisatawan asing yang turun dan yang tidak turun dari kapal.
Pembukaan kembali Pelabuhan Benoa untuk kedatangan kapal pesiar kali ini diklaim menjadi salah satu momentum mendongkrak jumlah kunjungan wisatawan mancanegara.
Tentunya imigrasi di sini berperan aktif ya dalam pembangunan pariwisata di Indonesia, khususnya di Bali.
Nah, dengan adanya kita memberi fasilitas ke imigrasi.
Di atas kapal, tentunya ini kan menjadi daya tarik mancanegara untuk datang ke Indonesia.
Bahwa saya datang ke Indonesia sangat pelayanan keimigrasian sangat mudah, cepat, sehingga ketertarikan wisatawan mancanegara ini itu lebih tinggi lagi.
Sebenarnya kita hanya menstimulus karena pandemi.
Kita 2 tahun kita tidak ada kegiatan immigration on shipping.
Pada prinsipnya semuanya berjalan dengan baik dan normal-normal aja.
Pemeriksaan dilakukan ketika kapal sedang berlayar dan bersandar di Pelabuhan Benoa.
Tiba di pelabuhan, wisatawan hanya perlu antri bea cukai sehingga bisa menikmati waktu berwisata di Bali lebih panjang.
Sebelum kembali berlayar ke destinasi berikutnya pada Kamis sore.
Larissa Aradia, Denpasar, Bali.